Sejumlah nasabah BRI cabang Mataram mendatangi kantor BRI Senin siang.
Karena rekening mereka diblokir pihak bank.
Pemblokiran dilakukan pihak bank sebagai langkah pencegahan pencurian data nasabah atau skimming.
Sejumlah nasabah BRI Cabang Mataram Senin siang mendatangi kantor BRI.
yang berada di Jalan Janggik Mataram.
Para nasabah cemas dengan keberadaan uang mereka yang tersimpan di bank.
Mereka mengeluhkan transaksi di BRI tidak bisa dilakukan beberapa hari terakhir.
Kemudian kartu ATM mereka diblokir pihak bank.
Masyarakat yang tidak tahu masalah pemblokiran tersebut kemudian mendatangi kantor BRI terdekat.
Ininya kan gara-gara keblokir ATM-nya, jadi kita nggak bisa narik uang.
Diblokir sama? Diblokir sama siapa?
Antara banknya apa pihak-pihak yang nggak bertanggung jawab lah.
Menurut pihak BRI Cabang Mataram,
Hal ini terjadi untuk melindungi uang nasabah dari kemungkinan kejahatan skimming.
Karena akhir-akhir ini ada berita tentang scamming.
Nah, untuk mengantisipasi itu, BRI mendisable kartu ATM-nya.
Supaya apa? Supaya nasabah datang untuk diganti PIN-nya.
Nah, apabila PIN-nya sudah diganti, berarti secara tidak langsung sudah aman.
Pada 2016, BRI Cabang Mataram pernah mengalami kerugian.
Hingga 3 miliar rupiah akibat kejahatan skimming.
Lalu Rahmat Juadi, Mataram.